Umi, aku sudah tidak kuat, Umi.
Sampai kapan aku akan menderita seperti ini?
Kamu masih ingat pesan Abu?
Seberat apa pun masalah yang kita hadapi.
Janganlah kita berhenti untuk tersenyum.
Apa yang kamu sukai di dunia ini, Nak?
Aku suka menari, Umi.
Umi sama Abu.
Kamu juga suka melihat kamu menari.
Sejak kamu kecil.
Saat kamu menari.
Kami berdua selalu bisa untuk tersenyum.
Walaupun seberat apa pun masalah yang kami hadapi.
Ibu sudah lama tidak melihat kamu menari. Mau kamu menari untuk ibu, nak? Iya, Umi. Aku akan menari.
Untuk Umi. Dan aku juga akan menari untuk almarhum Abu.
Jadi apa kerja kalian?